Bahkan tak ada satupun dari mereka yang mengikuti kita.
Dari semua markas yang kita curigai.
Semuanya tampak sepi.
Menurut saya, lebih baik kita menjaga Gumara dan Rajo Langit dari jauh.
Itu satu-satunya cara yang kita bisa lakukan sekarang.
Tujuh manusia harimau tetap ada.
Hingga nanti ke anak cucunya.
Mereka akan berjumlah 7.
Dan kembali menemukan Kumayan.
Tanah bertuah yang menyatukan silsilah.
Aku jadi semakin yakin.
Kalau desa yang hilang itu.
Desa Kumayan benar-benar ada.
Lebih baik kita menunggu.
Sampai keadaan aman.
Kalau tidak, kita bisa dalam bahaya.
jangan lupa like share dan subscribe
mereka tidak ada disini
Kita harus mencarinya ke tempat lain.
Kita harus temukan mereka.
Kita harus binasakan mereka.
Kaki.
tapi aku harus menghubungi gumara dulu

Aku Kumara.
Bagaimana keadaan Rajo Gumara?
Rajo Langit tadi sempat sadar.
Tapi sekarang dia pingsan lagi.
Syukurlah kalau begitu.
Tolong jangan gunakan ilmu pambuka batin.
Yang saya takutkan musuh-musuh kita akan mendeteksi keberadaan kita dengan pamuka batin kita.
Baiklah kalau itu memang.
Memang kau pikir seperti itu?
Tolong kalian pantau terus musuh-musuh kita.
Dan pancing mereka keluar dari.

Anak-anak kita dalam bahaya.
Kalau sampai ketahuan mereka adalah anak para

Gumara sedang berusaha menyembuhkan Rajo.
Dan kita disuruh untuk meneruskan pencarian.
Dan menggiring mereka menjauhi.

Tapi apa mungkin Ki Dayun yang melakukannya?
Karena kita belum tahu siapa musuh kita sebenarnya.
Sampai saat ini Kiratus dan Kidayun adalah musuh kita.
Hanya itu yang aku tahu.
Semoga kita bisa memancing mereka.
Agar mereka tidak mendekati Gumara dan Rajo Langit.
Kita memang tidak punya pilihan lain, Ki.
Kita harus memancing mereka menjauhi Jakarta.
Itu demi keselamatan anak anak kamu.
Alina.
Sampai sekarang aku belum menemukan Alina.
Tenang saja, Ki.
Aku menugaskan anakku Putra Alam untuk selalu menjaganya.
Kalau ada apa-apa dengan Alina.
Putra Alam anakku pasti sudah menghubungi aku.
Kalau begitu kita pergi sekarang dari sini.
Hmm.
Sakti kalau tidur kayak pangeran ya.
Mana Snow White kayak tikus iya loh.
Eh, daripada lo kayak kurcaci tau gak?
Lah, apaan sih?
Kok lo malah ngatain gue?
Lo mulai duluan abis ini.
Mulai duluan ya.
Kok jadi gue sih?
Jelas-jelas lo yang mulai-mulai duluan.
Kalau kalian berdua ini berisik.
Pangeran kalian ini juga akan bangun.
Ya siapa suruh dia mulai duluan kok.
Jangan apaan lo?
Aku harus pulang.
Aku takut ibuku marah.
Ini kan masih sore.
Iya, tapi tadi ibuku SMS.
Es kalau di rumah tuh nggak ada orang.
Soalnya ayahku dari semalam belum pulang.
Yaudah gue anterin pulang.
Enggak. Risa. Dah.
Sejauh ini kita mencari, tak satu pun juga kita menemukannya.
Kita harus ke mana lagi?
Bahkan tak ada satupun dari mereka yang mengikuti kita.
Dari semua markas yang kita curigai.
Semuanya tampak sepi.
Lebih baik kita menjaga Gumara dan Rajo Langit dari jauh.
Itu satu-satunya cara yang kita bisa lakukan sekarang.
Bang, udah dong, Bang.
Udah, Bang, cukup.
Bang, udah dong.

Tenaga Abah tuh.
Tau gak?
Ibu. Udah, kamu menjauh. Tolong, kamu menjauh. Dia berbahaya buat aku.
Mungkin ayah sama ibu berantem gara-gara aku bandel.
Selama ini suka gak nurut.
Udah cukup, Bang.
Sudah cukup.
Astaga, Bang.
ayah bukan orang biasa

aku harus cari tau
Ayah ada hubungannya sama legenda.
Manusia harimau itu.
Aku harus cari tahu.
Tapi kalau aku langsung tanya ke ayah,
Pasti ngelak terus.
Rajo, Rajo, sudah.
Kau jangan bergerak. Kau harus kondisikan dulu.
Kau harus sembuhkan dulu kondisi kamu.
Saya harus mencari anak saya, Tuan Guru.
Biarkan saya pergi, Tuan Guru.
Saya masih kuat untuk mencari anak saya.
Seno menyusahkan kau.
Tidak, tidak apa-apa.
Saya harus menyembuhkan kau dulu.
Kamu tidak mungkin bisa mencari anak kamu kalau kondisi seperti ini.
Walaupun kehilangan Inyik pun saya masih mampu.
Tidak, Rajo, jangan, jangan.
biarkan saya mencari anak saya untuk hati hati anak saya
raju tidak jangan dipaksa
Tadi aku mendengar orang itu menyebutkan ilmu Inye.
Apa ayahku seorang manusia harimau?
Makasih ya, Boy.